Sejumlah pemilik usaha di sepanjang Jalan Bangun Cipta Sarana.
Kelurahan Kelapa Gading, Jakarta memperoleh surat permintaan THR.
Dari salah satu ormas di ibu kota, yaitu Ormas FBR.
Ya, foto surat tersebut sempat viral di media sosial.
Namun pengurus pusat FBR menyatakan tidak ada arahan resmi dari FBR.
Untuk meminta THR dari pemilik usaha.
Sejumlah pemilik usaha di sepanjang Jalan Bangun Cipta Sarana.
Kelurahan Kelapa Gading, Jakarta, mengakui memperoleh surat permintaan THR.
Dari salah satu ormas di ibu kota.
Dalam surat tersebut tertulis permintaan tunjangan hari raya atau THR.
Yang akan digunakan untuk kelangsungan operasional anggota FBR G021 Kelapa Gading.
Posko FBRG 021 terletak di Jalan Bangun Cipta Sarana,
Yang masuk wilayah RW 05 Kelurahan Kelapa Gading Timur.
Kecamatan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Urip, pemilik usaha kaca, aluminium, dan kusen yang telah 12 tahun tinggal di kawasan ini.
Menyatakan, setiap tahun mendekati Lebaran.
Ia selalu menerima surat permintaan THR dengan kop surat Ormas FBR.
Proposal dilengkapi dengan kuitansi kosong.
Untuk diisi besaran sumbangan yang diberikan.
Ia mengaku tak ada batas minimal uang sumbangan yang disyaratkan oleh FBR.
Tiap tahun ada.
Cuman kalau untuk sebesarnya berapa sih dia nggak minta, nggak ngomong.
Jumlahnya itu nggak ngomong.
Cuman kita entar isi mungkin 100-200 seikhlasnya lah gitu.
Hal yang sama juga dialami Ayu, pemilik usaha salon.
Paling ya cuma buat keamanan juga.
Cuman nggak ini pasti gitu sih.
Sementara itu, Ketua Umum FBR menyatakan
Proposal permintaan THR adalah kebijakan internal FBRG 02.
Bukan kebijakan FBR pusat.
Kalaupun toh ada toko, toko itu juga kan harusnya punya CSR.
Yang harus dia keluarkan kepada warga masyarakat gitu.
Kalau dia keberatan yang nggak dikasih.
Kalau mereka maksa, laporkan ke polisi, kan gitu selesai.
Lutfi Hakim meminta masyarakat untuk berani melaporkan kepada pihak polisian.
Bila ada anggotanya yang terbukti melakukan pemaksaan dalam meminta sumbangan.
Edi Dwirianto, Jakarta.